Di musim hujan bulan Desember ini, sepatu rentan kotor dikarenakan noda atau rintikan hujan.
Untuk membersihkannya tidak segampang itu loh. Yuk kita simak bagaimana membersihkannya.
Tidak dapat dihindari, saat musim hujan sepatu akan lebih gampang terkena kotoran dan bernoda.
Tetapi mungkin tidak semua orang tahu, membersihkan sepatu tidak cukup dengan air dan deterjen biasa.
Membersihkan sepatu sembarangan bisa merusak sepatu dan mengubah warna bahan.
Udah ternyata kotor banget sepatu lo kena hujan, jangan lo asal lo cuci.
Karena kalau lo main ngasal cuci nggak pakai treatment yang benar, sepatu lo bisa kuning.
Terus kotor, nodanya banyak, pas lu cuci sendiri, kotorannya nyerap. Nah, itu udah susah lagi tuh.
Lo angkat kotorannya.
Deterjen yang tepat untuk mencuci sepatu adalah yang bebas pewarna dan pewangi atau biasa disebut deterjen non-bio.
Perlakuan terhadap sepatu juga berbeda-beda tergantung bahannya.
Membersihkan sepatu berbahan suede harus menggunakan air yang sedikit agar bahan tersebut tidak berubah teksturnya.
Sementara untuk membersihkan sepatu berbahan kanvas, gunakan deterjen non-bio dan sikat berbahan nylon.
Agar sepatu lebih awet, kita bisa menyemprotkan shoe coating agar sepatu tahan air.
Coating atau pelapis ini biasanya mengandung lilin.
Ini dipakainya tuh, jadi misalnya sepatu ini masih segini, dengan jarak 10 cm kita spray seluruh bagiannya.
Lalu kita diamkan 10 menit di bawah matahari untuk mengering, lalu udah aman dipakai.
Nanti efeknya itu jadi air hujan itu akan seperti kena daun tales, jadi nggak akan nempel.
Mau liquid apa pun itu nggak akan nempel.
Memakai sepatu berbahan nylon dan sintetis menjadi solusi terbaik di musim hujan.
Sepatu kanvas berwarna putih, sweat atau kulit lebih baik tidak dipakai dulu di musim hujan.
Material jenis tersebut termasuk yang mudah rusak, rentan berkerut, atau menguning.